Gara-gara salah injak rem, sebuah mobil sedan di Ponorogo terjun ke dalam sungai sedalam 10 meter.
Meski mobil dalam kondisi rusak parah, namun dua penumpang di dalamnya dalam kondisi selamat.
Beginilah kondisi mobil sedan yang terjun ke Sungai Tengah di Desa Menang Ponorogo.
Mobil terbalik di dasar sungai setelah terjun dari atas jembatan.
Beruntung tidak ada korban jiwa dalam kecelakaan ini.
Kecelakaan bermula ketika Rohani hendak pulang usai belajar mengemudi di lapangan Desa Sumoroto.
Namun saat melintasi jalan yang menurun, Rohani sedikit panik.
Ia berniat menginjak rem untuk menghentikan laju mobilnya.
Tapi naas, Rohani justru menginjak gas hingga mobil terjun ke sungai sedalam 10 meter. Ya, pas belokan ini, belokannya kan apa, turun tajam.
Meski kondisi sedan ringsek, namun Rohani dan Darusman tidak mengalami luka serius.
Hanya saja kedua penumpang kini masih syok.